Untuk memudahkan koordinasi antar sesama relawan, relawan Anies Baswedan yang tergabung dalam jaringan Relawan Nasional Beraksi Jawa Barat.
Mendirikan posko rakyat di Kampung Kubengan, Desa Nanggalamekar, Kecamatan Ciranjang, Cianjur, Jawa Barat.
Di Kampung Kubenga ini terdapat 62 rumah yang menjadi posko rakyat Poskora.
Relawan Jaringan Nasional Daerah Cianjur berharap dan optimis dengan pendirian posko rakyat ini.
Masyarakat akan bergerak mulai dari rumah ke rumah dan tidak mengandalkan tim sukses untuk memenangkan Anies Baswedan sebagai presiden pada pemilu 2024.